Kesehatan yang melakukan pelayanan vaksin dan juga pengobatan di Kampung Yo dan Kampung Atambut.
Mengevakuasi 21 anak gizi buruk ke Puskesmas ATSJ untuk mendapatkan perawatan medis.
Dan satu di antaranya meninggal dunia saat tim akan melakukan evakuasi ke puskesmas.
Sebanyak 40 anak dan balita mendapat pelayanan oleh tim Satgas Penanggulangan Kesehatan Asmat.
Yang melakukan pelayanan vaksin dan pengobatan di 7 kampung distrik Betsbamu.
Yaitu di Kampung Yo, Atambut, Biwar, Pirpis, Oma, Desep, dan Kampung Warkai.
Kembali mengevakuasi 21 anak dan balita gizi buruk dan campak ke Puskesmas ATSJ.
Yang berada di distrik ATSJ dari 21 yang dievakuasi ke puskesmas.
Satu balita meninggal dunia saat tim akan melakukan evakuasi.
Dalam melakukan pelayanan kesehatan, tim juga mengalami berbagai kendala.
Di antaranya sebagian masyarakat memilih menolak untuk dilakukan pengobatan.

Perubahan masyarakat. Terkait dengan relokasi, Elisa Kambu juga menyampaikan tidak akan dilakukan. Mereka punya wilayah di distrik atau di kampung di mana mereka tinggal, itu yang kita benahi. Karena adat istiadat, hak ulayat mereka, mereka kalau pindah ke tempat lain tidak mungkin ada akses untuk mencari makan, menanam. Pemerintah pusat memerintahkan penanganan kejadian luar biasa.
Campak dan juga gizi buruk yang berkelanjutan.
Lalu bagaimana langkah pihak terkait, utamanya pemerintah Kabupaten Asmat?
Sudah hadir di studio bersama kami Bupati Asmat.
Elisa Kambu. Ya, selamat pagi Pak Elisa. Selamat datang di studio CNN. Ya, bagi
Kami tahu bahwa kemarin sudah dipanggil oleh Presiden Joko Widodo, Pak Elisa.
Jadi apa hasil akhir dari pertemuan kemarin?
Yang pasti Presiden memanggil saya dan Gubernur Papua.
Kebetulan Bupati Duga juga karena itu perbatasan dengan Asmat.
Hanya untuk memastikan komitmen pertama adalah mendengar laporan langkah-langkah yang sudah kita kerjakan di lapangan.
Dan Presiden menyampaikan komitmen untuk penanganan ini.
Ada dua hal yang mendasar. Yang pertama adalah jangka pendek.
Bagaimana kita menyelesaikan kasus campak ini.
Sehingga itu tidak bisa meluas ke daerah-daerah yang lain.
Dan itu sudah dilakukan dengan perintah Presiden.
Melalui kementerian di pusat, TNI, Polri.
Dan itu kita sudah kerjakan kurang lebih sudah 10 hari kita kerjakan.
Dan puji Tuhanlah itu sudah kita atasi.
Dan perintah kita sudah jelas.
Yang tidak bisa ditangani.
Di kampung, di distrik.
Penanganannya kita pusatkan di ibu kota kabupaten.
Termasuk untuk mereka yang pindah secara nomaden.
Kita tahu bersama kan Pak bahwa lingkungan.
Kemudian juga infrastruktur.
Belum lagi masalah manusianya, warganya yang memang banyak yang tinggal di hutan-hutan pedalaman.
Kalau kita sekarang ini lagi konsentrasi untuk penanganan kasus campak dulu.
Memang ada arahan presiden beberapa waktu lalu, bukan arahan tapi.

Keinginan kalau bagaimana ini bisa kan relokasi kan tidak mungkin.
Tadi malam kita sudah, saya dan Pak Gubernur kita sudah sampaikan sama Bapak Presiden.
Relokasi ke tempat lain tidak mungkin.
Tapi yang akan kita kerjakan jangka panjang adalah memperbaiki kondisi di mereka.
Jadi kita bisa melakukan pembangunan rumah.
Tapi di kampung mereka kita bikin rumah yang bagus.
Pemugarannya dilakukan di tempat di mana.
pemugaran ini dilakukan kita harus membuat rumah yang bagus
pemugaran ini dilakukan kita harus membuat rumah yang bagus

karena itu berkaitan dengan kehidupan mereka
Kita boleh kasih pindah hari ini, tapi kalau dia tinggal di sana.
Kapan dia bisa mencari makan, untuk menanam.
Itu kan sudah pergi hak ulayat orang, tempat orang lain tidak mungkin.
Tanggapan Presiden, Pak, tentang tidak akan dilakukan relokasi apa, Pak?
Kalau presiden ya pasti menyesuaikan.
Kita komit untuk menyelesaikan ini.
Penanganan untuk menyiapkan infrastruktur yang baik dan lain.
Tetap kita lakukan.
Tapi di tempat mereka masing-masing.
Kan ini semua kan ada kampungnya.
Puskesmasnya kan sudah ada.
Tinggal kita mungkin menyiapkan.
Karena mereka rumah juga kurang bagus.
Nah, ini yang mungkin bisa.
Kalau pemerintah punya kemampuan.
Kita bisa menyiapkan bersama-sama.
Yang berikut adalah.
Karena ini kan ada kaitan dengan.
Jadi ketahanan pangan akan menjadi.
Fokus untuk jangka panjang.
Semua yang terjadi bagaimana supaya masyarakat bisa.
Punya kesadaran untuk menanam.
Ada ketersediaan pangan yang cukup.
Dan itu mungkin nanti melalui kebijakan pemerintah.
Juga ada anggaran pastinya.
Sudah menurut Bapak Presiden itu harus dikerjakan.
Nah, itu ke depan.
Jangka panjang pasti kita akan kerjakan.
Pak Elisa, mungkin yang saya juga penasaran.
Beberapa waktu lalu ketika
Kejadian ini baru mencuat ke publik.
Karena ini menjadi fokus nasional dan juga internasional gitu.
Pak JK pernah mengatakan bahwa.
APBD Papua ini tertinggi.
Dari semua wilayah yang ada di Indonesia.
Apakah alokasi biaya yang sudah ada?
Memang belum cukup untuk kasus ini?
Jadi kalau dihitung dari.
Jumlah penduduk orang Papua.
Dengan dana itu memang betul.
Kondisi geografis kita tidak memungkinkan.
Itu cukup begitu.
Kalau APBD Asmat itu.
Untuk posisi sekarang.
Itu sudah include di dalamnya.
Terus belanja pegawai.
Itu 500-an lah kurang lebih.
Lalu pengalokasiannya bagaimana, Pak?
Pengalokasian ini kan sudah ada.
Juknisnya, sudah ada petunjuknya.
Itu sudah kita laksanakan sesuai dengan itu.
Otsus Asmat dapat.
Dalam lima bidang yang besar.
Jadi kalau kesehatan.
Rumah sakit 1 miliar.
Dinas Kesehatan distribusi ke.
Nah, biaya-biaya itu.
Itu kalau gitu sudah berapa gitu ya.
Nah, bicara soal jumlah.
Anggaran juga dibicarakan dong Pak.
Dengan Pak Jokowi.
Untuk anggaran ini?
Jadi kalau anggaran ini kan kebijakan pemerintah pusat.
Itu politik pengambilan kebijakan.
Keputusan politik, jadi kita tidak bisa masuk ke situ.
Tapi itulah kondisi yang kita hadapi di.
Jadi transportasi katakanlah contoh.
Untuk pelayanan Puslin.
Kalau di Jawa ini.
Itu sudah berapa kali puslin begitulah.
Kalau di Papua.
Kita dari puskesmas.
Hari ini berangkat ke satu kampung.
Itu sudah 5 juta.
baru satu kali
Satu kali. Jumlah yang cukup besar. Satu.
Kalau satu tahun.
Sekali saja sudah berapa.
Sementara kalau kita bicara soal
Perekonomian masyarakat Asmat.
Juga pasti di bawah.
Kalau kita bicara soal jumlah puskesmas.
Kemudian juga jumlah masyarakat yang ditangani di sana.
Itu kan perbandingannya.
Jaraknya besar sekali.
Dengan tipe D di sana.
Nah, adakah langkah pemerintah
Ataupun tadi perbincangan dengan Presiden Joko Widodo soal ini?
Soal mungkin penambahan puskesmas.
Atau apakah ini juga pasti menjadi salah satu faktor?
Kalau KLB? Untuk saya puskesmas.
Tetap padat untuk penambahan mungkin belum.
Kemarin kita bicara.
Penguatan di rumah sakit.
Contoh Rumah Sakit Tasmat.
Ini rumah sakit tipe D.
Kita sampai dengan hari ini kita tidak punya dokter spesialis.
Sampai hari ini, Pak?
Kita tiap tahun melalui APBD Kabupaten.
Itu kita siapkan.
Dana untuk 5 dokter spesialis untuk kita kontrak.
Tapi akses untuk mendapatkan dokter spesialis ini kan.
Susah banget begitu.
Berarti memang sama sekali belum pernah ada dokter spesialis di RSUD?
Ada, kita akan dapat melalui kontrak itu.
Tapi pas satu tahun begitu.
Tidak kontinu artinya.
tidak kontinu artinya tidak ada lansutan ya pak ya
Sekarang kemarin kita baru dapat satu dari program.
Wajib kerja dokter spesialis.
Kebijakan Kemenkes baru kemarin.
Kita dapat satu dokter bedah.
Harusnya kan minimal.
Yang dasar ini kan harus ada.
Anak, kandungan, penyakit dalam.
Ini kan harus ada.
Tapi kita mau akses repot begitu.
Jadi ini kita memang perlu.
Ke depan harus ada intervensi dari pemerintah pusat.
Untuk bagaimana distribusi dokter spesialis ini mungkin.
Kalau ada yang baru tamat diwajibkan 2-3 tahun begitu di satu tempat yang.
Daerah-daerah yang terpencil macam kita seperti ini.
Setelah itu baru mereka bisa pindah ke tempat lain.
Pemerintah daerah juga kita sudah melakukan berupaya.
Juga sempat memberi kesempatan untuk beberapa orang sekolah.
Tapi pengalaman kita di Asmat sudah ada.
Yang pernah kita kirim sekolah pulang juga, tapi.
Tidak praktek di daerah. Betah juga di sana.
Betah juga sana.
Kabur juga begitu.
Tapi ke depannya mungkin kita akan atur lebih ketat lagi.
Pak Elisa, ini hanya terjadi di wilayah Asmat saja atau di beberapa wilayah Papua?
Saya rasa di Papua mungkin sama, ada sebagian lah.
Kalau di kota-kota macam di Jayapura, di Merauke, Timika, Sorong mungkin orang akan betah.
Tapi kalau di kampung macam di Duga.
Maksudnya kabupaten baru atau di Asmat.
Di Pegunungan Bintang itu kan agak repot sedikit.
Secara akses juga sangat sulit menuju ke sana. Kita ini.
Di Asmat ini kita siapkan 40 juta untuk dokter spesialis satu.
Juta rupiah untuk.
Oke, jadi ini mungkin ini ya lowongan untuk para dokter-dokter Indonesia yang ingin berdedikasi tinggi.
iya berdedikasi lah
Ingin berpraktek karena masih dibutuhkan dokter-dokter spesialis di wilayah-wilayah pedalaman Papua.
Ya, yang paling pasti kompleksitas untuk gizi buruk ini dan juga campak cukup tinggi ya Pak ya.
Bukan cuma dari tadi kita tahu ada SDM rumah sakit yang juga kurang.
Tapi juga.
Nah, ekonomi juga infrastruktur plus juga pada satu hal pasti yang harus kita yakini bersama bahwa
Pola pikir masyarakat utamanya pada saat pengobatan tradisional.
Nah, itu tapi Pak akan dijawabnya nanti.
Jeda.
Felix Sakambu pastinya akan tetap bersama kami dan kami juga akan melanjutkan perbincangan ini ya.
Benar sekali, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di After.
Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10 dan masih bersama kami bincang-bincang terkait soal KLB Campak.
Dan juga gizi buruk yang terjadi di Papua sudah ada Bupati Asmat.
Pak Eliza. Pak Eliza, ini saya juga penasaran.
Apabila kita berbicara mengenai
Campak yang sudah terjadi sejak September 2017 lalu.
Sebetulnya sorotan ataupun fokus dari pemerintah daerah sendiri seperti apa, Pak?
Sampai kejadian ini bisa menjadi kejadian luar biasa begitu.
Jadi gini, jadi memang seperti tadi saya sampaikan bahwa kasus ini sudah mulai ada September.
Tapi satu-satu. Dan memang kita belum sempat mendapat laporan dari puskesmas.
Nanti setelah Desember akhir.
Bapak Uskup dan dalam pelayanannya ke beberapa distrik.
Dan saya sendiri dalam perjalanan saya ke beberapa kampung-kampung, kita jumpai kasus itu.
Sampai tanggal 31 malam kami sama-sama bertemu waktu mengakhir tahun itu.
Dan kita langsung pagi tanggal 1 itu perintah saya untuk tim kesehatan langsung ke beberapa titik.
Kembali nanti tanggal 6 dalam perjalanan saya ke beberapa distrik.
Jumpai kasus yang sama dan langsung langsung disuruh dari kesehatan juga datang. Dengan jumlah yang cukup banyak
Dan karena kasusnya sudah menyebar itu.
Tanggal 8 kita rapat dan kita diskusikan bahwa ini sudah meluas.
Jadi kita angkat ke permukaan.
Nah, kalau kita bicara soal faktor tentu banyak yang tadi sudah kita perbincangkan satu persatu begitu Pak Elisa.
Salah satunya setuju tidak kalau kita katakan ada budaya.
Kemudian pengobatan tradisional yang memang tidak bisa juga kita katakan salah atau benar.
Tapi yang paling pasti ini jadi salah satu pola pikir masyarakat di sana.
Bahwa jika mereka ingin pergi ataupun sakit mereka tidak perlu vaksin.
Mereka tidak perlu pengobatan yang modern, misalkan ke dokter, ke rumah sakit.
Nah, bagaimana itu nanti bisa sinkron, Pak, antara pemerintah
Ingin ada vaksin, imunisasi, kemudian juga kehidupan yang lebih baik lagi dengan pembangunan rumah.
Sementara masyarakatnya masih tetap ingin dengan pengobatan tradisional.
Inovatif gitu ya.
Oke, jadi gini, yang pasti kasus campak ini adalah akumulasi dari tidak tuntasnya pelaksanaan imunisasi.
Pemberian vaksin kepada imunisasi kepada anak-anak kita.
Setelah kejadian ini menghentak semua orang dan mereka sendiri juga ketakutan.
Buktinya dalam pelayanan kita kemarin saat bersamaan dengan pengobatan campak ini kita juga lakukan imunisasi.
Yang kita imunisasi ini 11.000 dalam operasi 2 minggu yang kemarin kita kerjakan.
Jadi dengan kejadian ini akan mengingatkan semua bahwa memang.
Anak-anak kita ini perlu diberi imunisasi yang baik.
Ada asupan gizi yang cukup supaya mereka bisa kekebalan tubuh mereka terhadap virus yang tiba-tiba itu bisa ada.
Itu artinya sudah mudah memberikan pengertian kepada masyarakat soal pentingnya imunisasi ataupun berobat.
saya rasa itu perlu memang beberapa waktu yang lalu jadi tadi yang saya sampaikan bahwa ini memang akumulasi karena pada saat imunisasi itu sudah berakhir

jadi ini sudah berakhir karena pas ada saat imunisasi itu sudah berakhir
Imunisasi, pertama imunisasi, kalau panas dia berikut lagi dia tidak datang lagi.
Tapi dengan kasus ini akan membuka mata, membuka semua.
Dan itu tanggung jawab pemerintah daerah.
Petugas kita untuk akan tetap mengedepankan sosialisasi, pendekatan melalui pihak gereja.
Untuk bagaimana mengajak masyarakat supaya ke depan ini pastikan anak-anak kita harus Diimunisasi. diimunisasi.
Yang kedua, kalau sakit harus datang ke.
Puskesmas atau kalau tim puskesmas datang untuk pengobatan harus mereka datang untuk.
Mendapatkan pelayanan. Jadi termasuk juga ke tetua-tetua adat karena kita sudah harus semua.
Harus dilibatkan. Jadi sepertinya kalau dari pemerintah daerah sebetulnya udah nggak ada.
Kesulitan untuk sosialisasi ya Pak ya? Sebenarnya sudah kita lakukan selama ini, kita kerjakan.
Hanya memang ya masyarakat kita hidupnya begitu, dia ya tidak selalu di kampung. Jadi saat
Petugas kita datang, mereka ada di bevak, di hutan. Ya, jadi semua begitu. Tapi dengan kejadian.
Yang luar biasa ini akan mengingatkan dan saya lihat ada positif ke depan itu. Oke. Adalah. Pak Elisa.
Saya selalu optimis gitu. Baik, Pak Elisa, ini dari Campak juga yang tak kalah kejadian luar biasa adalah
Mengenai gizi buruk.
Tim dokter dari Kementerian Kesehatan ini juga mengatakan bahwa gizi buruk yang dialami oleh
Anak-anak dan juga ibu di sana terjadi karena tidak ada yang untuk mereka makan begitu. Apa
Benar begitu, Pak? Ya, itulah keadaan ekonomi masyarakat kita. Tadi Bapak bilang ketahanan pangan ya, Pak ya. Jadi itulah salah satu.
Akhirnya Bapak Presiden tadi malam mengingatkan kita bahwa upaya kita untuk jangka panjang adalah.
Ketersediaan pangan. Memang apa yang bisa?
Tumbuh di sana, kemudian coba di Jadi masyarakat kita ini khusus di Asmat ya. Masyarakat kita ini.
Mereka memang orang di pesisir pantai ini kan mereka tidak bisa menanam.
Nah, mereka tergantung pada alam. Jadi kalau dia lapar, Ke laut mancing, masuk hutan ada. Ke laut.
Sagu tebang, pangkul, pulang. Pulang. Ya, seperti itu. Jadi kalau alam tidak bersahabat juga tidak ada yang bisa dimakan begitu, Pak?
Yang tidak disediakan. Yang berikut sekarang bantuan-bantuan dari pemerintah sudah banyak.
Datang ke kampung-kampung berapa waktu lalu. Ini juga kebijakan yang niat pemerintah sudah.
Bagus. Baik. Tapi baik masyarakat ya karena ada bantuan mereka dapatkan itu, mereka beli super.
Mie, beli beras, berharap situ kalau sudah tidak ada bantuan lagi. Ya, tentu tidak bisa juga, tidak.
Bisa juga pasti hanya bergantung pada bantuan dan juga apa yang diberikan pemerintah ya, Pak ya. Itu maksudnya.
Kalau kondisi kalau pas sekarang kebetulan kita di Asmat kan begitu. Jadi tadinya potensi dulu kan.
Tidak pernah begini, orang masih bisa hidup mangkul sagu apa gitu. Setelah hadirnya pemerintah, kabupaten.
Terus ada potensi alam yang.
Berusaha garu masuk hutan. Dapat uang, kan dapat garu, dapat uang langsung beli bahan Makan. Pangan. Ya, yang pastinya kita berharap Setelah itu
Sekarang gaharu stop. Orang tidak cari lagi. Bahan sudah kurang juga. Disesuaikan dengan kebutuhan dan juga permintaan masyarakat.
Ke depan itu ketahanan pangan wajib lah. Pasti itu yang kita nantikan juga keberlanjutan soal.
Penanganan, tidak ada lagi gizi buruk, tidak ada lagi campak di sana, Pak. Ini juga pasti jadi perhatian bersama.
Pemerintah pusat. Terima kasih Pak Elisa Kambu, kami dengar nanti malam akan langsung kembali ke
Papua ya. Ya, saya kalau Tuhan izinkan malam ini balik, besok sudah ada di Asmat. Sudah ditunggu.
Warga. Terima kasih banyak Pak Elisa sudah bergabung bersama kami di After 10.